Anda kembali bersama kami di Newsroom.
Kepolisian daerah Lampung mengirimkan surat pemberitahuan.
Dimulainya penyidikan kasus penusukan pendakwah Syekh Ali Jaber ke Kejaksaan.
Polisi meyakini tersangka Alpin Andrian memiliki motivasi membunuh Syekh Ali Jaber dalam keadaan sadar.
Penyidik dari Kepolisian Resort Kota Bandar Lampung menilai tersangka memiliki niat untuk membunuh korban.
Hal ini dilakukan karena tersangka merasa terbayang-bayangi fisik Syekh Ali Jaber.
Kepolisian belum menemukan hubungan kasus ini dengan aksi terorisme.
Walaupun polisi juga telah menurunkan tim Densus 88 anti teror ke rumah tersangka dan tempat kejadian perkara.
Dalam kasus ini, polisi akan menerapkan pasal berlapis kepada tersangka.
Yakni pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana juncto pasal 53 KUHP.
Subsidiar pasal 338 KUHP, juncto pasal 53 KUHP, subsidiar pasal 351 ayat 2 dan UU Darurat Nomor 12 Tahun 19.
Selain masih memeriksa tersangka, polisi juga telah memeriksa 15 orang saksi.
Mereka terdiri dari korban, saksi di tempat kejadian, keluarga tersangka, dan juga saksi ahli kejiwaan.
Penyidik juga punya kewajiban untuk memberikan SP 2HP.
SP2HP itu adalah surat pemberitahuan perkembangan hasil penyidikan.
Jadi ini diberikan kepada saksi pelapor tentang perkembangan hasil penyidikan yang dilakukan sampai sejauh ini oleh tim penyidik Polri.
Dalam hal ini adalah Satreskrim Polresta Bandar Lampung.
Dan juga disupervisi ya, tadi malam juga dari tim, semua tim hadir untuk memberikan masukan-masukan ya.